Terima kasih Anda kembali bersama kami di Kompas Malam.
Saudara, di hari kedua perayaan Idul Fitri, Menteri Pertahanan sekaligus Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Kembali menyambangi Istana Kepresidenan Jakarta.
Kedatangan Prabowo pada Kamis pagi tadi ditemani putranya, Didit Hedi Prasetyo.
Prabowo tiba di istana pukul 8 lewat 45 menit mengenakan kemeja putih.
Keduanya terlihat kompak, Prabowo pun langsung disambut Presiden Joko Widodo dan Iriana.
Serta anak bungsu Presiden Jokowi, Kaesang Pangarep beserta istri.
Selain berbincang, Prabowo dan Jokowi juga sarapan bersama.
Pertemuan Prabowo dengan Presiden Joko Widodo berlangsung tertutup selama 1,5 jam.
Belum ada keterangan resmi dari pihak istana maupun Partai Gerindra mengenai isi pertemuan hari ini.
Ini adalah kali kedua Prabowo datang ke acara Open House Jokowi di Istana Kepresidenan.
Sebelumnya di hari Lebaran pertama, Prabowo menghadiri open house yang digelar Presiden di Istana.
Bersama dengan putranya setelah sholat Id.
Usai menemui Presiden Jokowi di Istana, Prabowo menghadiri acara open house yang digelar oleh Ketua Harian DPP Partai Gerindra.
Sufmi Dasko Ahmad di Jalan Denpasar, Jakarta Selatan.
Prabowo tiba sekitar pukul 2 siang disambut langsung oleh Dasko.
Dan Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo, kemudian mereka duduk satu meja.
Sejumlah tokoh tampak hadir, mulai dari para elit Partai Gerindra, Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak,
Hingga artis dan anggota DPR Gerindra.
Pengurus partai yang memang pengen bersilaturahmi dengan Pak Prabowo.
Dan tadi sudah bersilaturahmi.
Dan juga ada beberapa tokoh dan yang datang pada hari ini.
Nah, tadi kalau ditanya soal berbincang apa saja, ya selain silaturahmi Lebaran banyak hal yang kita bicarakan.
Yang mungkin belum waktunya disampaikan kepada media.
Malam harinya, Saudara Prabowo Subianto menghadiri Open House Ketua Umum Golkar.
Sekaligus Menko Perekonomian Airlangga Hartarto.
Oleh Airlangga dan beberapa elit Partai Golkar.
Ya, tidak hanya Prabowo, terlihat juga Ketua Tim Pemenangan Nasional Ganjar Mahfud.
Arsjad Rasjid yang hadir dalam open house di kediaman Airlangga Hartarto.
Arsyad berkata kehadirannya hanya sebatas silaturahmi.
Menurut Arsyad, dalam silaturahmi ini dirinya bersama Airlangga tidak membahas politik.
Melainkan membahas ekonomi Indonesia.
Pasca Pilpres karena kapasitasnya sebagai Ketua Kamar Dagang Indonesia.
Silaturahmi aja, kan ini lagi bulan Idul Fitri, lagi ini semuanya.
Ya, ini adalah waktunya untuk kita melakukan silaturahmi.
Jadi itu aja kok, nggak ngomong politik-politik.
Kalau ngomong ekonomi ya, kenapa?
Semuanya saya kan buat apa sebagai ketua umum Kadin kan saya mesti hadir.
Mesti bicara semuanya dan kita mesti bicara mengenai ekonomi.
Walaupun gimana pun masa ekonomi ke depan ini kan juga banyak tantangan.